Ya, sudah minum apa Anda pagi hari ini? Susu, teh, atau Prabu selalu minum kopi ya?
Kalau saya minum kopi, tetapi juga sebetulnya susu ini enak juga kalau digunakan dengan kopi, iya kan?
Nah, sekarang gini, susu itu kan katanya lumayan menambah lemak.
Ada kontroversi yang muncul lewat susu ini.
Tetapi yang jelas banyak orang cari cara agar mencari susu yang paling sehat, yang paling baik.
Yang paling rendah kalorinya ya bagi tubuh.
Antara susu full cream atau susu rendah lemak.
Atau low fat itu tadi ya, apalagi untuk perempuan-perempuan yang ingin diet.
Tapi tetap harus mendapatkan asupan asumsi susu, gizi, kalsium, dan lain sebagainya.
Kita coba tanyakan soal itu dan akhirnya korespondensi Indonesia Rian Hasri.
Akan mengajak Anda membedakan antara susu full cream dengan susu rendah lemak.
Dan yang mana nih kira-kira yang paling diminati juga paling bergizi untuk Anda konsumsi?
Tahukah Anda bahwa kesadaran konsumsi susu masyarakat Indonesia ternyata meningkat menjadi 12 liter per kapita per tahunnya pada tahun 2000?
Data Kemenperin ini menunjukkan bahwa masyarakat Indonesia semakin paham mengenai pentingnya minum susu.
Tetapi apakah dibalik tingginya angka konsumsi tersebut

Semakin sadar mengenai kandungan gizi di balik setiap gelas susu yang mereka konsumsi?
Susu memang memiliki banyak manfaat.
Selain kandungan protein, susu juga memiliki kandungan kalsium yang tinggi yang mudah diserap tubuh.
Dari banyak varian, ada dua jenis susu yang ada di pasaran.
Yaitu full cream yang memiliki kandungan lemak susu yang tinggi.
Dan susu low fat atau rendah lemak.
Tapi yang mana ya yang lebih disukai masyarakat?
Maka gelas yang hijau ini saya gunakan untuk diisi dengan susu low fat.
Sementara gelas yang warna kuning akan saya isi dengan susu full cream.
Siapakah yang lebih unggul? Mari kita cari tahu bersama.
Ketiga orang ini diminta meminum kedua susu.
Dan mereka diharuskan menunjukkan gelas susu yang paling mereka sukai ke
Kamera. Hasilnya, ternyata ketiganya lebih menyukai rasa susu low fat. Aromanya lebih masuk. Kalau yang ini aromanya agak bikin enek deh.

Dari informasi nilai gizi yang tertera di kemasan,
Susu low fat memiliki kandungan gizi lebih lengkap.
Dokter spesialis gizi klinik Sindiawati Pujiati berpendapat
Rasa yang diidentifikasi lebih enak oleh para responden.
Diakibatkan adanya kandungan gula yang dicampurkan pada susu low fat.
Kan produsen pada susu low fat dia tambahkan gula.
Supaya rasanya lebih enak.
Kalau yang full cream ada beberapa dia tidak tambahkan gula.
Cuma mungkin ada beberapa yang
Kalau terlalu rasanya berlemak.
Rasanya terlalu lemak banget.
Ada yang nggak suka itu.
Tapi ada yang suka dengan yang berlemak.
Bagi Anda yang memiliki masalah berat badan,
Cobalah untuk lebih teliti memperhatikan asupan kalori.
Dengan kalori dan lemak lebih rendah.
Susu low fat mungkin bisa jadi pilihan untuk melengkapi asupan nutrisi.
Tapi bagi Anda yang memiliki kondisi berat badan ideal,
Keduanya aman untuk dikonsumsi.
Rian Hasri, Jakarta.